Terkait vonis untuk Basuki Cahayapurnama, Presiden Joko Widodo meminta semua pihak untuk menghormati putusan hakim.
Presiden menegaskan bahwa pemerintah tidak bisa mengintervensi hukum yang ada.
Saya minta semua pihak menghormati proses hukum yang ada, serta putusan yang telah dibacakan oleh Majelis Hakim.
Ya. Termasuk juga kita harus menghormati langkah yang akan dilakukan oleh Pak Basuki Cahayapurnama untuk banding.
Dan yang paling penting, ini yang paling penting, kita semua percaya terhadap mekanisme hukum yang ada.